Masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, pasca dioperasi Titiwati masih berada di ruang ICU RSUD Doris Sylvanus Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Ya, tim medis masih melakukan pemeriksaan lebih lanjut terkait kondisinya sebelum nanti dipindahkan ke ruang inap.
Titiwati masih menjalani perawatan intensif di ruang ICU usai menjalani operasi bariatrik Selasa lalu.
Titi belum bisa dipindahkan ke ruang rawat inap karena tim dokter masih melakukan observasi lanjutan.
Meski demikian, kondisi Titiwati sudah stabil dan bisa berbicara.
Untuk boleh pulang, kalau protap kan memang 3 hari.
Tetapi kita melihat bahwa kasus ini adalah merupakan kasus yang pertama kita lakukan.
Provinsi Kalimantan Tengah, Pak, baru pertama, dan ini juga di Doris Silvanus juga baru pertama.
Kita akan evaluasi ketat dalam hal ini.
Kemudian mengingat juga dengan mobilitas pasien yang seperti Bapak-bapak tahu bagaimana susahnya kita memobilisasi pasien.
Alangkah lebih baik mungkin kita observasi agak lebih lama nanti di rumah sakit Doris Parknya.
Untuk persiapan rawat inap, tim medis telah memasang matras dekubitus di atas kasurnya.
Alat ini dipasang setelah Titiwati melakukan bedah bariatrik dengan fungsi untuk menahan tubuh Titiwati yang berbobot 220 kg.
Agar tidak terjadi luka pasca operasi.
Titiwati yang berbobot 220 kg sebelumnya punya usaha merangkai bunga.
Hasil karyanya sering dipesan dan dijual mulai dari 100 ribu hingga 300 ribu rupiah.
Setelah menderita obesitas ekstrim, usaha kerajinan ibu satu anak ini pun akhirnya dihentikan.
Untuk bertahan hidup, Titiwati dan keluarganya bergantung dari sang suami yang mencari kayu di hutan.
Untuk membantu perekonomian keluarga Titiwati, Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran memberikan bantuan uang sebesar 200 juta rupiah untuk modal usaha.